Kerugian Pertamina yang mencapai lebih dari 11 triliun pada semester pertama 2020.
Menjadi salah satu isu yang dibahas pada rapat kerja bersama Komisi 7 DPR RI pada Senin siang.
PT Pertamina telah menyiapkan 9 langkah strategis untuk menekan angka kerugian.
Beberapa faktor yang menjadi pemicu kerugian di antaranya karena turunnya penjualan.
Fluktuasi nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Serta pelemahan harga minyak mentah.
Penjualan bahan bakar minyak atau bahan bakar khusus yang turun 26%.
Berdampak terhadap pendapatan PT Pertamina.
Meskipun begitu, PT Pertamina juga menyampaikan posisi pada awal semester 2 2020 ini cukup baik.
Dengan mencatatkan nilai penjualan senilai 2,9 miliar dolar Amerika Serikat.
Beberapa langkah-langkah strategis yang sudah dilakukan dan akan terus dilakukan oleh Pertamina.
Yang pertama, yang sejak Maret itu kita sudah melakukan efisiensi OPEX dan CAPEX Bapak Ibu.
Kita sudah melakukan pemotongan, ini juga yang membuat kita survive secara cash flow Bapak Ibu.
Kurang lebih 4,7 miliar US dollar.
Dari sisi CAPEX 1,7 miliar dan dari sisi OPEX 3 miliar dolar kita lakukan pemotongan.
Ada afirmasi positif terkait dengan produksi hulu supaya capex-nya tidak banyak dipotong.
Karena untuk mempertahankan produksi dan juga terkait dengan afirmatif positif.
terkait dengan kemampuan pemotongan
Dukungan atas proyek-proyek strategis nasional khususnya kilang, RDMP, RDMP Balikpapan dan lain sebagainya.